Jangan bohong. Sebentar lagi kita akan menikah. Jadi kita nggak boleh ada rahasia. Baik senang maupun sedih, harus kita bagi.
Asma, kamu kenapa sih?
Mas Kevin pikirin lagi aja ya. Asma teh nggak mau Mas Kevin nanti nyesel.
Enggak, Asma. Aku udah yakin banget. Gue bakal kasih buat lu. Tapi kalau lo minta ke gue model yang kayak Asma,
Dari 1000 nih sob, cuman satu yang kayak dia.
Tenang, tenang, tenang, bro. Asma aja tuh udah cukup banget buat gue. Yang gue butuhin dari lo nih adalah tolong bantuin gue untuk nyiapin segala sesuatu yang bisa nyenengin hatinya Asma.
Si Asma teh lagi ngapain ya? Siapa yang dibikin jatuh sama si Asma?
Abah senyum-senyum. Siga nu gelo kitu. Malu atuh Abah dilihat tetangga.
Ambu teh malu punya suami orang gila?
Ya iyalah, atuh. Siapa juga yang mau punya suami orang gila?
Kan kamu yang punya suami orang gila.
Si Abah teh ah malah bercanda. Ayo Abah tidur. Udah malam.

Abah. Biasanya kan ada si Alda yang nemenin.
Kangen sama anak, ngajak tidur bareng sama Abah.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kunaon, Abah?
Cangkeng nih cangkeng lah.
Ambu aja dulu masuk atuh.
Nanti Abah nyusul lah.
Serangan fajar lah.
Takut sama siapa?
Bilang sama setan kalau Ambu teh.
Istrinya Abah yang gendut.
Pasti takut.
Hehehe.
Kamu jangan dengerin mereka ya.
Aku benar-benar tulus mencintai kamu.
Buat aku, siapa pun ibu kamu.
Jadi lo orang yang hebat.
Karena dia telah melahirkan perempuan seperti kamu.
Oma kan bukan anak kecil.
Oma tahu kamu lagi sedih.
Cerita dong sama Oma.
Siapa tahu sesudah cerita.
Perasaan kamu lega lagi gitu loh.
Nggak kenapa-napa, Ma. Asma. Loh, nggak apa-apa.
Kalau nggak apa-apa.
Lagi ngitung aja, Oma.
Asma di sini udah berapa hari?
Kamu sudah nggak suka lagi tinggal di sini?
Justru terharu, Uma.
Karena Asma teh beberapa hari ini bahagia.
Kenapa kamu nangis?
Aku, Mak.
Makasih ya, Oma. Semoga Amin.
Semoga Mang Dula segera menyusul.
Abah yang bener.
Tuh, masa ngedoain saya biar mati.
Bukan menyusul para haji.
Jadi naik haji Mang Dulo.
Oh, saya bisa pergi haji ya?
Insya Allah.
Eta baru doa yang bagus.
Abah, sugan teh Abah ngadoain saya nyusul.
Itu ibunya Asma ke alam kubur.
Kalau mau sok boleh.
Hati-hati ya tuh kalau bicara.
Makanya jangan tidur.
Ini sepedanya si Asma ya?
Baru mau saya cuci di kali.
Bagus kalau kamu rawat mah.
Boleh aja tuh, Abah.
Abah mau nyobain sepeda yang juara.
Duloh, Abah tunggu di rumah ya.
Itu si Abah.
Selonong sendirian naik sepeda.
Saya ditinggal sama si Restu.
Ih, curang ya.
Kumaha ieu?
Kita pulang jalan kaki aja ya, Bang.
Alda, saya mau ke mall.
Mau ikut nggak?
Alda ambil tas dulu ya.
Kamu gak pantas deket deket sama saya.
Selamat bersapu-sapu ria. Alda, ayo. Kok Teteh bisa
Asma teh belum bisa.
Oke.
Jadi semua tempat udah kita survei.
Tapi berhubung besok gue ada meeting.
Tolong lo yang beresin semuanya, Hen ya.
Tenang aja, Sob.
Apa pun urusan kalau udah di tangan gue nih.
Semua pasti beres.
Jangan sampai nggak beres.
Bisa berantakan ntar semua.
Gue balik duluan ya.
Ada yang pingin.
Oma bicarakan tentang Asma.
Ada apa dengan Asma, Oma?
Di balik keceriaannya itu.
Sebetulnya dia tuh.
Telah mengalami banyak sekali.
Pengalaman hidup yang sangat pahit.
Kamu jangan kecewakan dia ya.
Kamu nggak usah khawatir.
Kevin gak akan ngecewain Asma.
Karena Kevin benar-benar cinta sama Asma, Oma.
Memang cinta yang sejati itu.
Sosok yang sempurna saat cinta itu tiba.
Tidak memandang kecantikan atau ketampanan.
Muda atau tua usianya.
Kaya atau miskin dianya.
Ya, Oma benar.
Secepatnya sih, Oma.
Insya Allah, Oma.
Enggak kenapa-napa, Mas Kevin.
Sebentar lagi kita akan menikah.
Jadi kita nggak boleh ada rahasia.
Baik senang maupun sedih.
Harus kita bagi.
Asma, kamu kenapa sih?
Besok teh ulang tahunnya Asma.
Asma jadi kangen sama Abah.
Ulang tahun teh yang inget cuman Abah.
Sekarang Abah nggak ada.
Nggak di sini yang

Ada dua orang yang akan selalu ingat hari ulang tahun kamu.
Tapi jangan.
Jangan salah sangkanya.
Asma teh bukannya mau minta apa-apa atau minta diingat.
Asma cuma pengen ngomong aja ya.
Aku yang meminta sesuatu dari kamu.
Minta apa, Mas Kevin?
Kita ke villa aku yang di puncak ya.
Besok jam 7 pagi.
Aku pengen kamu berdiri di balkon.